Mantan Ketua DPR Setia Novanto merasa menjadi anak indekos alias anak kos-kosan.
Sejak ditahan Komisi Pemberantasan Korupsi pada 20 November yang lalu.
Novanto ini bahkan memilih untuk bertugas mencuci piring setiap hari dari jadwal piket tahanan yang diberikan.